Kamu temenin saya ya. Waduh, saya nggak salah dengar. Nonila minta dianterin makan siang sama saya. Nanti kalau Mas Satria tahu
Gimana, Non? Nggak apa-apa. La. Yuk. Aku cariin kamu ke mana-mana. Aku cari ke ruangan kamu, kamu udah nggak ada. Aku pikir kamu udah pulang, La. Papa? Papa? Sita ngapain di sini, sayang? Papa ngapain di sini? Papa nggak kerja? Enggak, Papa. Papa lagi banyak

sampai jumpa di video selanjutnya
Sampai nulis kayak gini di kertas. Tapi bos tenang aja. Saya akan terus buntutin dia. Kamu sakit ya? Tadi kata
Sita kamu pulang lebih awal. Makanya aku masakin makanan buat kamu, terus udah aku siapin obat. Ya, makan ya, sini aku suapin. Kasian. Kamu sih kerja terlalu keras. Nih. Enak nggak? Tadi aku belum sempat nyobain.
Jangan makan dari sendok yang sama dengan aku. Emang kenapa, Andre? Aku lagi sariawan. Kamu lagi sariawan? Iya. Terus apa hubungannya?

Sendiri ya. Aku nggak bisa tersiksa terus dalam ketidakpastian seperti ini. Besok aku harus periksa darah ke rumah sakit. Aku harus pastikan apakah
Aku betul-betul mengidap virus itu atau tidak. Aku ambil pel dulu. Apa lebih baik aku periksa darah di klinik kecil seperti ini? Biar nggak ada
Ingin tahu dan curiga. Jadi maksud Bapak mengetes darah di sini karena ingin tahu kepastian apa
Apakah Bapak itu mengidap virus HIV atau tidak ya. Iya, Pak. Baiklah kalau begitu akan saya buatkan surat rujukan. Nanti.
Setelah ini Bapak bisa langsung ke lab klinik ini. Akan segera kita tes sampel darahnya. Pak, nggak seandainya saya ya terkena virus HIV, apakah saya akan menularkan kepada keluarga saya kalau saya pakai piring yang sama dengan mereka atau sendok yang sama dengan mereka? Begini Pak ya, penularan virus HIV itu hanya
Bisa melalui beberapa media, seperti jarum suntik, transfusi.
Darah atau juga pertukaran cairan tubuh dengan si penderita. Misalnya.
Saja hubungan intim suami istri. Tapi kalau hanya peralatan makan seperti gelas, piring, dan
Sendok yang dipakai secara bergantian, bahkan berpelukan pun tidak menularkan.
Virus ini. Tapi kalau Bapak sudah berkeluarga, memang pihak istrilah orang yang
Sangat rawan tertular virus ini. Ya, tentunya.
Kalau dia berhubungan intim dengan suami yang memang sudah dinyatakan.
Dinyatakan positif terjangkit virus ini. Tapi Bapak jangan khawatir dulu. Ini kan belum ada pembuktiannya.
Setelah hasilnya keluar, baru kita sama-sama tahu. Semoga tidak seburuk yang kita duga. Hasil tes darahnya bisa diambil besok pagi ya, Pak. Ya, terima kasih. Ya, sama-sama. Permisi. Gustaf, jangan pernah tinggalin aku ya, jangan.
Kamu nggak boleh pergi lagi kayak gitu, nggak boleh sampai kenapa-napa sama kamu. Gustaf? Ya, Non. Enggak, ini udah jam makan siang. Kamu temenin saya ya. Non, saya nggak salah dengar. Nonila minta dianterin makan siang sama saya. Nanti kalau Mas

Sekalian mau ini kasih lihat kamu contoh-contoh dekor nih. Tapi Sat, aku Kebetulan.
aku sih sukanya yang mana tadi ada yang ini nih
Ya, baik, Mas. Yuk. Kok kalian pada bengong sih? Ayo kita berangkat. Ayo. Hah? Ini bagus-bagus kok. Coba kamu lihat deh. Aku sih sukanya yang mana tadi? Ada yang ini nih. Ya, ini lebih bagus.
Bener kata orang.
Sakit hati itu lebih sakit daripada sakit gigi.
Harusnya saya ikut bahagia buat Nonila.
Kenapa hati aku sakit banget ya ngeliat muka Gustaf sedih kayak gitu.
Tapi kalau aku boleh milih.
Aku lebih merasa nyaman di samping Gustaf daripada Satria.
Kamu pilih yang mana lah?
Ini contoh dekornya.
Kamu mau pilih yang mana?
Kira-kira yang kamu suka.
Bos tenang aja.
Hasil tes darah Andre yang asli.
Dengan yang palsu ini.
Besok Andre pasti menerima hasil tes darah ini.
Yang menyatakan kalau dia kena HIV.